Usai disahkan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP beberapa pekan lalu,
Terus menuai polemik serta kritik dari berbagai elemen.
PLT Dirjen Perundang-undangan Kemenkumham menyebut pihaknya siap menerima aduan keberatan warga.
Dengan syarat memiliki legal standing dan mengajukannya melalui Mahkamah Konstitusi.
PLT Dirjen Perundang-undangan Kemenkumham Dahahana Putra.
Saat ditemui usai menghadiri acara refleksi akhir tahun Kemenkumham.
Mengatakan pihaknya tidak akan menutup diri jika ada masyarakat yang merasa keberatan.
Dengan sejumlah pasal yang ada di KUHP tersebut.
Namun menurutnya ketidaksetujuan itu dapat dilakukan secara prosedural. Bapak Ibu sekalian, Perdana Menteri kulit putih
Dengan syarat memiliki legal standing yang jelas dan melalui jalur Mahkamah Konstitusi.
Sebelum melakukan hal tersebut, diharapkan masyarakat dapat memahami betul RKUHP secara utuh agar tidak keliru.
Hak konstitusional untuk mengajukan suatu peraturan perundang-undangan kepada MK ataupun Mahkamah Agung.
Jangan Dewan Pers kita pun juga punya hak untuk itu.
Kedua adalah dalam konteks seperti ini dia tidak bicara Dewan Pers.
Setiap orang, jadi coba perhatikan, ini Anda bicara suatu profesi tertentu, setiap orang.
Setiap orang itu bisa saya, bisa siapa pun yang menyampaikan informasi yang tidak betul seperti itu.